itu terlihat luar biasa hmm rasanya juga luar biasa
Terlihat luar biasa. Rasanya juga luar biasa. Iya, aku tahu.
Faktanya, Sarah akan melamun tentang makanan sepanjang hari.
Apa ini bisa dimakan?
Dan dia juga akan memikirkan resepnya.
Putri, kau harus menyerahkan pekerjaan rumah tentang siklus hidup lebah.
Ini adalah resep kue jahe lemon.
Dan orang mungkin akan menemukannya hanya di.
Di mana Sarah?
Sarah, apa kau membuat kue?
Ini bukan kue, Ayah.
Ini adalah makaroni kelapa.
Kerenyahan kelapa yang dipipihkan lembut dipadukan dengan manisnya susu.
Dan ditambah dengan sedikit vanila yang lembut.
Ini sudah tengah malam, Sarah. Untuk siapa ini?
Sarah akan bereksperimen dengan setiap bumbu dan bahan yang dia bisa.
Dengan tujuan mencapai kesempurnaan.
Semua orang kagum dengan masakannya.
Dan seiring berjalannya waktu.
Dia tumbuh menjadi juru masak yang luar biasa.
Mungkin aku harus pensiun.
Tidak, kau adalah guruku yang pertama dan selamanya.
Namun suatu malam dia memutuskan untuk mengunjungi kedai sup favoritnya.
Apa kau menutup toko?
Aku tidak punya uang untuk menjalankan toko.
Lagi karena bahan bahannya terlalu mahal.
Oh, tapi aku rasa bisa kubuatkan satu mangkuk terakhir untuk pelanggan favoritku.
Saat Nyonya Potts mulai menyiapkan sup, Sarah memperhatikannya dengan terpesona.
Hmm, aroma jahe dan rempah rempahnya sangat segar.
Bahkan cara dia memotong sayuran dengan hati-hati, dengan penuh cinta.
Hmm, aku bisa merasakan hangatnya sup menyebar ke seluruh tubuhku.
Sayang sekali kau tutup.
Tuan Bun si pembuat roti, Nona Berry Blossom si pemilik toko teh, dan bahkan Koki Rigatoni.
Sarah merasa sedih.
Malam itu saat berada di dapur, dia terus berpikir.
Dengan keahlianmu, mungkin kau harus melupakan mahkota.
Dan mulai sebuah restoran.
Itu dia, itu yang akan kulakukan.
Apa? Kau tidak bisa kehilangan mahkota.
Oh, aku menjaga mahkotaku.
Tapi aku juga akan memulai sebuah restoran.
Keesokan harinya, dia mulai bekerja.
Dia berkeliling mempekerjakan semua pemilik yang menutup toko dan kios mereka.
Kau akan bekerja tanpa terlalu khawatir.
Fokus saja memasak dan aku akan menangani sisanya.
Dalam waktu singkat, restoran barunya sudah beroperasi dan orang banyak mengunjunginya.
Hmm, ini enak.
Aku merindukan supmu, Nyonya Potts.
Oh, kau harus mencoba teh Nona Berry Blossom.
Ini akan membuatmu merasa sangat rileks.
Ketenaran restoran itu tumbuh dan menyebar ke seluruh negeri.
Suatu hari, sekelompok orang yang tampaknya sulit diatur.
Ya ampun, maafkan aku tentang mereka.
Oh tidak, jangan khawatir.
Moto kami adalah melayani setiap pelanggan yang tampan.
Oh, yang lapar.
Luar biasa, aku akan memesan.
Dalam beberapa saat, makanan mereka disajikan.
Mereka memakannya dengan lahap.
Rasa pedasnya ini enak sekali.
Ini dibuat dengan sangat baik.
Sup buatan Nyonya Pot adalah yang terbaik.
Tapi itu dibuat oleh sang putri sendiri.
Kokinya adalah seorang putri.
Itu benar, kepala koki di tempat yang bagus ini adalah yang mulia.
Oh, maka aku akan memujinya secara pribadi.
Dia diantar ke dapur tempat Sarah sedang memasak.
Apa kau Putri Sarah?
Iya, katakan apa yang kau mau.
Jika kau berteriak, anak buahku akan menghancurkan desamu.
Restoranmu dan semua yang kau sayangi.
Kau pernah mendengar tentang bandit Firedow?
Mereka adalah kelompok bandit yang paling berbahaya yang pernah ada.
Dan aku pemimpin mereka, Cobb.
Cob? Seperti jagung rebus.
Hahaha, apa itu nama aslimu?
Dia kemudian meminta sejumlah besar uang sebagai imbalan atas keselamatan kerajaan dan putri raja.
Dengar, aku mengerti.
Putri kerajaan atau bukan, kehilangan restoran adalah masalah besar bagi seorang koki.
Percayalah, aku pernah begitu.
Kau adalah seorang koki?
Aku tidak mau sombong, tapi aku cukup mahir.
Jadi kau mau apa, Putri?
Pikiran Sarah bekerja cepat.
Dia tidak berencana membahayakan semua orang.
Baiklah, akan kusetujui syaratnya jika.
Kau mengalahkanku di pertarungan memasak.
Pertarungan masak?
Iya, jika aku menang, tinggalkan kerajaanku selamanya.
Aku tidak mau mendengarkanmu. Tidak ada kehormatan di antara pencuri.
Kalau kau memang jagoan, pertarungan memasak itu seharusnya mudah bagimu.
Kecuali jika kau bohong dan kau adalah tipe orang yang membuat telur gosong.
Baik, satu pertarungan memasak dan hanya itu.
Dan jika aku menang, aku ambil restoranmu dan desa dan semua emas yang aku inginkan.
Kini baik raja maupun rakyatnya tidak diberitahu tentang kesepakatan ini.
Sarah tidak ingin menakuti siapa pun.
Dia melatih dengan keras keterampilannya selama berhari-hari.
Mengapa aku salah terus ya? Aku harus menang. Mungkin aku perlu istirahat.
Dia pergi jalan-jalan malam itu dan kebetulan melihat Cobb bersantai di tepi sungai.
Hei putri, di sini untuk mengalah?
Kau harap? Apa itu bahan-bahanmu?
Iya, tapi itu hanya untuk mataku yang indah.
Tanganmu itulah yang perlu memasak.
Oh, mereka akan memasak dan menang.
Ya ampun, kapan kau kalah? Aku akan membuatkanmu sup kastanye.
Nyonya Potts memberitahuku kau menyukainya.
Supmu rasanya sangat mirip dengan sup ibuku.
Dia suka masak dan itulah alasanku mengikuti jejak seorang juru masak.
Dulu aku koki terkenal di seluruh negeri.
Namun satu hari, seorang kritikus yang penuh dendam memutuskan untuk merusak nama dan reputasiku.
Oh, oh tidak.
Nama asliku bukan Cobb, tapi Cresswater.
Oh, Koki Crestwater, aku pernah mendengar tentangmu.
Resepmu itu adalah yang terbaik.
Tapi tidak ada lagi yang mau bekerja denganku.
Segalanya menjadi sedikit memanas, jadi aku beralih ke sisi kehidupan yang berbeda.
Mencuri dari orang, mengancam mereka.
Dan sekarang permisi, aku harus berjuang untuk menang.
Sarah tidak menyangka Cobb mempunyai sisi seperti itu dalam dirinya.
Betapa anehnya orang-orang.
Aku juga punya kerajaan yang harus diselamatkan.
Hari pertempuran telah tiba.
Aku telah berlatih di bawah bimbingan koki terbaik.
Semoga berhasil mengalahkanku.
Saat Sarah memasak, Cobb menoleh. Hidangan biasa macam apa yang dia rencanakan untuk dihidangkan?
Akhirnya, waktunya telah habis.
Agar adil, para juri tidak mengetahui hidangan itu milik koki mana.
Hidangan pertama terdiri dari mie fettuccine pedas yang direbus dalam gurihnya santan.
Para juri mengambil keputusan.
Hidangan berikutnya adalah polenta dan kacang.
Kacangan dengan saus tomat yang kental.
Ini sungguh luar biasa.
Setelah mereka makan sampai kenyang, akhirnya tiba saatnya untuk melihat hasilnya.
Jantung Sarah berdebar kencang.
Akankah hidangannya cukup enak untuk menyelamatkan seluruh kerajaannya?
Kedua, hidangan itu luar biasa.
Namun, kami semua sepakat bahwa hidangan yang terbuat dari polenta dan kacang-kacangan ini.
Yang memenangkan hati kami.
Hati Sarah melonjak kegirangan.
Dia menerobos kerumunan dengan bahagia.
Hidangannya telah memenangkan pertarungan.
Namun Cobb sangat marah.
Dia berteriak pada sang putri.
Aku melihat kau hanya menggunakan kacang polong dan polenta.
Polenta hanya tepung jagung.
Kau pasti curang.
Hidanganku terdiri dari bahan bahan berkualitas tinggi.
Dan telah memberiku pengakuan besar di negeri lain.
Silakan cicipi makananku sebelum kau berkata kalau aku curang.
Mendekatkan sendok itu ke bibirnya.
Betapa terkejutnya dia.
Bahan-bahan yang tadinya dicemoohnya dengan kasar.
Kini membentuk campuran rasa di mulutnya.
Dan rasa ini.
Bagaimana kau bisa begitu mahir?
Apa niatmu membuat hidanganmu itu?
Tentunya dengan niat untuk menang.
Aku berlatih memasak dengan pemikiran itu juga.
Tapi hasilnya tidak pernah memuaskan.
Aku menyadari tujuanku sebagai koki adalah memberi makan orang-orang.
Dengan makanan terbaik.
Makanan yang membuat mereka bahagia dan sehat.
Dengan kata lain, kau memasak dengan cinta.
Aku sudah lupa seperti apa rasanya.
Ya, janji adalah janji, Putri.
Aku akan segera meninggalkan kerajaan ini.
Bagaimana kalau aku membantumu memulai restoranmu di sini?
Kau akan melakukan itu?
Kau bisa menjadi koki lagi?
Cobb sangat tersentuh.
Dengan berlinang air mata, dia menyetujui tawaran baik itu.
Maka, kerajaan terselamatkan dari bandit Firedow yang mengerikan.
Segera membuka restoran baru di bagian lain kerajaan.
Oh, oh, oh, pelanggan terus merasa disambut.
Mari kita coba lagi sambil tersenyum.
oh iya lebih baik
Oh iya, lebih baik.
Mereka kadang-kadang saling membantu.
Butuh bantuan untuk membantu mata indahmu?
Hahaha, ya, ini cukup sibuk.
Maka, nama Sarah tersebar luas dan reputasi koki Crashwater juga mulai tumbuh kembali.
Ini menunjukkan bahwa.
Dengan sebuah tekad, keberanian, dan sedikit keajaiban kuliner.
Segalanya mungkin terjadi.

jangan lupa like share dan subscribe